Kecelakaan maut di arus mudik Lebaran kembali terjadi.
Di ruas tol Batang, Semarang, Jawa Tengah, bus Rosalia Indah yang membawa 34 penumpang
Termasuk satu sopir dan satu orang kondektur mengalami kecelakaan tunggal di kilometer 370A.
Orang meninggal dunia, 17 orang lainnya mengalami luka-luka.
Diduga sopir mengantuk hingga akhirnya bus masuk ke dalam parit sepanjang 200 meter.
Sebelumnya kecelakaan maut juga terjadi di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek. Orang sayur ya.
Kecelakaan melibatkan tiga kendaraan, yakni Daihatsu Grand Max, Daihatsu Terios, dan bus Prima Jasa.
Dari keterangan sopir bus, saat itu Grand Max yang berada di jalur kontraflow tersebut.
Oleng dan menabrak bus dari arah berlawanan.
Orang tewas dalam peristiwa naas itu.
Jadi aja Pak, kita kan ini kontraflow dari arah Jakarta nih, kita ke Bandung enggak.
Kita kan emang ada posisi kanan gitu kan, lurus terus.
Jadi tiba-tiba itu mobil Grand Max itu nyebrang, Pak, ke saya.
Ya saya nggak usah menghindar, tiba-tiba di depan saya menghindar begini tuh.
Kalau mobil yang itu adanya posisinya di kiri.
Kayaknya kena mobil saya langsung balik begitu dia.
Sesuai ketetapan pemerintah, batas libur Lebaran jatuh pada tanggal 15 April.
Maka diperkirakan puncak arus balik akan terjadi pada tanggal 13 sampai 16 April mendatang.
Berhati-hati dan taat pada peraturan selama di perjalanan.
Tentu jadi keharusan bagi para pengendara agar semua selamat sampai di tujuan.